Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Salah satu dampak dari pandemi adalah investasi yang kini tengah digandrungi oleh masyarakat, khususnya kaum muda.
Terlihat dari semakin ramainya postingan di sosial media mengenai hal tersebut.
Semakin bertumbuhnya investor di bursa saham Indonesia secara signifikan.
Pada dasarnya, investasi memiliki resiko.
Namun jika kita jeli dan cermat dalam memilih instrumen investasi,
Maka modal yang kita tanam akan memiliki buah manfaat di masa depan.
Salah satu bentuk investasi cenderung aman dan juga dengan peningkatan nilai paling stabil adalah properti.
Pada episode kali ini, kami akan membahas properti sebagai salah satu instrumen investasi.
Berlokasi di kawasan Emerald Neopolis Karawang.
Bersama dengan Pak Andre Wijaya selaku Direktur dari Emerald Land Development.
Kami akan membahas dari A to Z mengenai investasi properti.
Hai Epic People, saat ini saya sudah bersama Pak Andre Wijaya.
Selaku direktur dari Emerald Land Development.
Namun sebelum kami berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas pada hari ini
Sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Baik, Pak Andre, apa kabar Pak?
Baik, Cynthia, apa kabar?
Baik juga, Pak.
Pak, hari ini kita akan bahas soal investasi, yaitu salah satu instrumennya adalah properti ya Pak. Betul.
Namun menurut Pak Andre sendiri, bagaimana Pak, seberapa penting investasi properti ini?
Atau berinvestasi bagi masyarakat khususnya kaum muda, Pak?
Menurut saya bahwa berinvestasi itu harus.
Karena apa? Seperti Cynthia kan tidak pengen punya harta yang lama-lama karena inflasi menyusut hartanya.
Tapi sebisa mungkin investasinya itu atau kekayaannya itu atau hartanya itu dikembangkan.
Dengan berbagai macam instrumen investasi.
Ya. Kedua, Cynthia juga harus pilih kira-kira investasi apa yang cocok dengan saya.
Ya, memahami dengan
benar investasi tersebut.
Apakah mau investasi properti, investasi di bursa, investasi di saham, atau apa pun juga nih.
Dan salah satu dari investasi yang menurut kami relatif stabil, tidak berfluktuasi harganya, dan cenderung naik adalah properti.
Karena dengan diinvestasikan di properti ada keyakinan bahwa tidak mungkin drop, tidak mungkin jatuh.
Dibandingkan dengan instrumen yang risikonya tinggi seperti saham.
Jadi properti relatif lebih stabil dan aman menurut saya.
Apa yang perlu diperhatikan jika ingin memilih berinvestasi properti?
Ya, kalau kita investasi di properti, yang pasti jelas kan kelihatan barangnya.
Kalau beli Cynthia beli rumah, pasti investasi ada barangnya.
Ya kan, ada rumahnya.
Terus kalau rumah itu tidak dipakai, rumah itu bisa disewakan.
Jadi kan ada passive income itu.
Ya kan? Apakah itu ruko, apakah itu rumah, apakah itu apartemen.
Pasti ada returnnya kembali.
Terus berikutnya adalah kalau kita berinvestasi di properti, kita mesti yakin dengan siapa.
Behind the yang punya properti tersebut.
Developernya siapa nih?
Jangan sampai investasi salah.
Surat-suratnya nggak jelas.
Nanti waktu harganya mulai naik mau dijual nggak bisa.
Atau masih sengketa.
Jadi sangat perlu sekali bagi kita semua kalau kita mau investasi kita mesti lihat.
The mind behind dia punya produk itu siapa.
Terus yang kedua, kira-kira dari lingkungannya aksesnya bagaimana?
Apakah nggak tahu jauh banget, nggak jelas, kita nggak mungkin beli gitu.
Jadi mesti aspek lokasi, aspek kualitas barang.
Aspek yang paling tentu adalah legalnya.
Legalnya jelas apa enggak.
Terus apakah barang tersebut, apakah properti tersebut saya bisa mendapatkan passive income kalau belum saya pakai.
Nah, untuk meyakinkan para kaum muda nih Pak, memilih kawasan Emerald Land Development sendiri sudah bagaimana Pak?
Sudah seberapa jauh sepak terjang dari Emerald Land Development?
Emerald Land Development sudah bergerak dalam bidang pembangunan unit rumah.
Udah beberapa tahun dan kita di Jabodetabek dan Karawang kita ada 5 project yang sekarang berjalan dan masih still going on berjalan.
Jadi kita punya 5 proyek di berbagai tempat di Jabodetabek dan satu di Karawang.
Dan komitmen kita yang seperti kita tahu bahwa kita menyediakan properti, menjual properti dengan legal yang jelas.
Sertifikat pasti sudah pecah.
IMB pasti pecah, termasuk PBB.
Yang kedua, kita sudah membangun infrastruktur lebih awal.
Jadi tidak jual dalam kucing dalam karung nih, tapi kita sudah kelihatan.
Infrastrukturnya sudah kelihatan ya.
Bangunannya juga udah kelihatan di Emerald Land Development, khususnya di Karawang, kita bicara di Karawang ya.
Kita mempunyai satu produk yang benar-benar luar biasa dengan starting di harga 300-an.
Yang untuk benar-benar.
First house untuk setiap orang untuk beli rumah.
Dan kita siapkan rumah tersebut dengan tiga pilihan.
Terkait dengan Emerald Neopolis di Karawang ini.
Kita di sini siapkan satu klaster Neokasa dengan starting price harga 300 juta.
Di sini kita bagi tiga, ada tiga tipe suite, tipe living, dan tipe Soho.
Seperti saat ini kita ada di tempat ini, kita tipe Soho.
Yang ada mezaninnya di atas dan orang bisa, penghuni bisa bekerja di sini.
Dan dia bisa tinggal di atasnya.
Nah, itu yang kita siapkan selain konsumen bisa pakai sendiri dan mungkin juga dia bisa jalankan sebagai satu investasi.
Dia bisa sewakan atau mungkin orang tertarik bisa buat office.
Apakah ada Pak program-program yang ditawarkan dari Emerald Neopolis?
Aduh, banyak banget, Cynthia.
Memberikan kita ada namanya paket instan.
Dengan cicilan cuma 1 jutaan sebulan.
Jadi ketika kamu cuma memberikan DP 8 juta rupiah,
Kita akan proses dengan berbagai bank, beberapa bank yang menyediakan fasilitas KPR.
Dengan cicilan hanya 1 jutaan per bulan.
Itu dapat rumah seperti ini.
Di tempat ini.
Dan kalau memang kamu belum pakai, kamu bisa jadi juragan kos.
Kamu bisa pakai ini sebagai tempat kos-kosan.
Disewakan, udah menghasilkan.
Jadi dengan tingkat populasi pekerja yang besar sekali di Karawang,
Pasti dibutuhkan perumahan yang banyak.
Salah satunya itu.
Yang kedua juga tetap ada juga cicilan lain.
Jadi cicilan bertahap 24 kali.
Atau cicilan bertahap 36 kali.
Untuk bisa mendapatkan hunian landed house di Emerald Neopolis.
Selain program 1 jutaan tadi,
Seperti subsidi DP.
Subsidi DP yang kita bisa berikan.
Untuk masuk ke beberapa bank yang memberikan program untuk KPR.
Jadi program yang ditawarkan juga banyak ya, Pak.
Jadi banyak kemudahan dan keunggulan siapa yang ingin berinvestasi properti di Emerald Neopolis Karawang.
Baik, terima kasih banyak Pak Andre Wijaya tadi atas penjelasan menariknya mengenai Emerald Neopolis.
Dan juga soal investasi properti di sini.
Epic People, instrumen investasi memang tersedia dalam berbagai macam bentuk.
Tapi sesuai dengan obrolan kita tadi,
Berinvestasi properti memiliki keunggulan yang tidak dimiliki oleh instrumen investasi lainnya.
Yaitu nilai yang terus meninggi seiring waktu.
Dan itu dia tadi bincang-bincang kita bersama Pak Andre Wijaya.
Yang memberikan kabar baik bagi para pencari properti yang ingin memiliki hunian sekaligus berinvestasi.
Jangan lupa untuk scan QR code di bawah ini untuk penawaran menarik lainnya dari Emerald Neopolis.
Saya Cynthia Karani, pamit undur diri.
Sampai jumpa di episode Epic Living berikutnya.